Nah, dari kereta api kita ke kereta-keretaan, tapi ini penumpangnya luar biasa ya, bukan orang biasa.
Karena ini Presiden Jokowi ini menikmati waktunya saat pulang kampung ke Solo, Jawa Tengah.
Nah, kali ini Jokowi menyempatkan diri mengajak cucunya ke mal untuk naik kereta-keretaan.
Nah, seperti inilah cara Presiden Joko Widodo untuk membahagiakan cucunya, Jan Ethes Sri Narendra.
Saat naik kereta-keretaan di Mall Solo Paragon Jumat malam.
Jokowi dan cucunya naik kereta-keretaan yang dipandu oleh seorang masinis.
Dan tampak pula menemani ayah Jan Ethes, Gibran Rakabuming Raka.
Kehadiran kepala negara ini tentu menarik perhatian pengunjung mal.
Tak sedikit dari mereka yang mengabadikan momen kebersamaan presiden dan cucunya.
Meski bukan kali pertama naik wahana permainan ini, Jan Ethes tampak senang dan antusias.
Dengan lucunya ia pun melambaikan tangan ke arah pengunjung mal lainnya.
Selain bermain kereta, Presiden pun mengajak cucunya bermain pancing ikan dan naik